Ratusan hektar lahan perbukitan di kawasan Danau Toba, Kecamatan Merek, Kabupaten Karo terbakar.
Dan lokasi berupa perbukitan menyulitkan pemadaman api.
Selama 2 pekan terakhir, ratusan hektar lahan perbukitan kawasan Danau Toba
Di Kecamatan Merek, Kabupaten Karo terbakar.
Kebakaran terakhir terjadi di perbukitan di sekitar Desa Tongging Selasa pagi.
Para petugas dari Manggala Agni, TNI, Polisi Hutan, dan Pemadam Kebakaran Kabupaten Karo kesulitan memadamkan api.
Ini merupakan salah satu lokasi perbukitan di Kecamatan Merek yang terbakar.
Kebakaran ini diketahui sejak Selasa pagi dan hingga Selasa sore para petugas masih berusaha memadamkan api.
Karena proses pemadaman sangat sulit dilakukan dikarenakan faktor lokasi yang berbukit.
Sehingga menyebabkan para petugas harus memadamkan api secara manual.
Warga di sekitar lokasi kebakaran menduga lahan perbukitan ini sengaja dibakar. Saya kira ini kalau puntung rokok tidak mungkin. Kami sudah coba berkali-kali, rokok yang terbesar sekalipun seperti galan, kami bakar, lemparkan, tidak nyala. Jadi kami menduga sudah pasti ada oknum.
Kami berharap sekali pemerintah atau pihak-pihak terkait berusaha menyelidiki oknum pembakar itu.
Selain polusi udara, kebakaran lahan ini mengancam selang irigasi dan lahan.
Lahan pertanian warga.
Material sisa kebakaran yang rawan longsor juga dikhawatirkan mengganggu keselamatan warga.